Setelah SMA negeri mulai menarik biaya SPP,
Kini giliran SMA swasta di Surabaya yang berencana menaikkan SPP.
Hal ini disusul dicabutnya biaya operasional pendidikan daerah.
Akibat pengelolaan pendidikan yang kini diambil alih oleh pemerintah provinsi.
Selama ini, sebagian sekolah swasta di Surabaya
Juga mendapat bantuan operasional pendidikan daerah.
Atau BOPDA dari pemerintah Kota Surabaya.
Nilainya Rp152.000 per siswa.
Pihak sekolah mengelolanya untuk operasional.
Seperti listrik, air, biaya alat tulis dan pengajaran hingga gaji guru.
Namun, sesuai surat edaran Gubernur Jawa Timur,
Yang mengambil alih pengelolaan pendidikan per tahun 2017.
Praktis di tahun anggaran 2017 ini.
Pemerintah Kota Surabaya sudah tidak bisa menganggarkan Bobda.
SPP-nya sampai saat sekarang kita menggunakan 300.000 per anak.
Baik kelas 10, 11, dan 12.
Kami merencanakan untuk tahun ajaran 2017 dan 18.
Baik kelas 10 maupun 11 dan
Itu direncanakan 400.000 per anak.
Sebenarnya kenaikan tidak hanya disebabkan pencabutan BOBDA.
Namun juga setiap tahun ajaran baru.
Sekolah swasta menaikkan biaya sumbangan pembinaan pendidikan atau SPP.
Para siswa pun khawatir.
Mereka takut kenaikan SPP akan memberatkan dan menambah
Angka putus sekolah.
Mengingat biaya sekolah tidak hanya SPP.
Namun juga peralatan sekolah, buku, biaya ujian, uang gedung, hingga daftar ulang.
Kasihan sama murid-muridnya yang tidak mampu.
Dia harus meminta uang kepada ibunya atau bapak orang tuanya.
Untuk meminta pembayaran SPP.
Namun, tidak semua sekolah swasta akan menaikkan SPP.
Sebagian masih akan mengupayakan kekurangan biaya operasional.
Dan gaji guru.
Dari yayasan yang menaungi.